Yang memang kami utamakan ini di bulan Ramadan ini adalah dalam rangka untuk memenuhi masjid.
Lansia ini betul kata Pak tadi, lansia kita ada di masjid dari
Yang tarawih sampai subuh rata-rata ada di masjid, dan kemudian juga mudah-mudahan bisa kita lanjutkan nanti mudah-mudahan adanya ketersediaan vaksin, karena biasanya kalau di akhir-akhir Ramadan.
Rata-rata menjelang 21 Ramadan sampai hari Ramadan nanti.
Hadir di masjid mungkin bisa sampai subuh.
Nah, ini kami akan maksimalkan juga.
Dan ini sudah kami upayakan untuk disiapkan ke depan.